Sementara itu pihak KPUD Kota Cirebon menolak rekomendasi pemilihan suara ulang di 24 TPS di Kota Cirebon.
Hal ini berdasarkan tidak ditemukannya pelanggaran dalam pembukaan kotak untuk mengambil form C yang mendasari rekomendasi keempat Panwascam untuk mengajukan pemilihan ulang.
Juni tahun 2018.
Pihak KPUD Kota Cirebon Sabtu malam akhirnya menggelar rapat pleno meski tidak dihadiri keempat Panwascam yang memberikan rekomendasi untuk mengajukan pemilihan ulang.
Pihak KPUD Kota Cirebon memutuskan untuk menolak permohonan pemungutan suara ulang di 24 TPS di 4 kecamatan di Kota Cirebon.
Selain tidak ada klarifikasi dari 4 Panwascam, ada surat pencabutan dari pihak Bawaslu Jawa Barat dan Panwaslu Kota Cirebon atas rekomendasi 4 Panwascam yang disampaikan kepada pihak KPUD Kota Cirebon.
Pihak KPUD Kota Cirebon menyebut tidak ada pelanggaran yang mengharuskan pemungutan suara ulang.
Pembukaan kotak suara di sejumlah TPS untuk mengambil form model C dan C1 KWK dilakukan atas izin dan pengetahuan panitia pengawas lapangan dan sejumlah saksi di masing-masing TPS.
Alhasil tindakan itu dianggap tidak mempengaruhi hasil pemungutan suara.
Ketua Bawaslu Jawa Barat telah menyampaikan konfirmasi.

Sebagaimana dimaksud dari rekomendasi Panwascam tentang peristiwa di 24 TPS.
Bahkan dinyatakan lebih lanjut, di mana untuk di 24 TPS telah dinyatakan tidak perlu ada pemungutan suara ulang.
Penolakan KPU ini membuat rencana penghutang suara ulang sebanyak 24 TPS.
Yang tersebar di empat kecamatan Kota Cirebon dibatalkan.